Sejumlah tokoh pemuda dan agama menggelar konferensi pers di Kota Jayapura, Papua pada Minggu sore.
Dalam konferensi pers tersebut, mereka mengecam tersangka kasus dugaan korupsi gratifikasi senilai 1 miliar.
Yaitu Gubernur Papua Lukas NMB yang tidak memenuhi panggilan KPK.
Selain mengecam orang nomor satu di Provinsi Papua,
Mereka juga mengecam pihak yang mengatasnamakan rakyat Papua yang menghalangi proses hukum terhadap Gubernur Papua. Kami mendukung negara.
Dalam rangka pemberantasan kasus korupsi di tanah Papua, mengecam oknum-oknum yang mengatasnamakan organisasi KNPI Papua dalam aksi demo Save LE tanggal 20 September 2020 di Jayapura. Meminta Mendagri menonaktifkan gubernur apabila ya terbukti korupsi.
Sementara itu, tokoh gereja Kingmi di Papua, Pendeta Jonas Wonda.
Juga mengecam Gubernur Papua yang diduga sering bermain judi kasino di luar negeri.
Kalau pemimpin yang main hal-hal yang tidak benar, masyarakat juga.
Mereka akan ikut, apalagi gubernur yang main, masyarakat bilang apa? Gubernur saya bisa main, kita ini ada.
Jadi kami dari tokoh gereja kami tidak bisa untuk membela orang yang bersalah.
Di hari yang sama, Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Menko Polhukam Mahfud MD.
Meminta Lukas NMB kooperatif memenuhi panggilan KPK.
Dalam konferensi pers pelanggaran HAM berat di Surabaya, Jawa Timur ini,
Mahfud MD menegaskan jika Lukas NMB tidak mengindahkan pemanggilan ketiga KPK.
Maka sesuai mekanisme, petugas KPK akan melakukan penjemputan paksa.
Soal pemanggilan itu sudah ada mekanismenya di MK ya, di
Di KPK itu sudah aturannya, sudah dipanggil satu, dua.
Tiga, panggil paksa, DPO, kan gitu urutannya.
Ya dipanggil aja dulu baik-baik kan belum tentu tidak datang gitu.
Seumpama datang, itu apakah perlu dibantarkan ke rumah sakit atau tidak dan sebagainya.
Nanti KPK udah punya mekanisme sendiri.
Komisi Pemberantasan Korupsi.
KPK telah dua kali melakukan pemanggilan terhadap Lukas NMB untuk diperiksa sebagai tersangka.
Namun yang bersangkutan selalu mangkir dengan alasan sakit.
Terakhir, Lukas NMB melalui kuasa hukumnya Stefanus Roy Rening mendatangi gedung KPK Jakarta pada Jumat 23 September lalu.
Stefanus Roy Rening menjelaskan kedatangannya untuk memberikan keterangan terkait kondisi kesehatan Lukas NMB.
Ia menyatakan Lukas NMB tak dapat hadir dalam penjadwalan ulang pemeriksaan.
Pada Senin 26 September dengan alasan sakit.
Hari ini kami konsultasi akan menyampaikan kondisi kesehatan terakhir Bapak Gubernur.
Kita meminta kebijaksanaan Bapak pimpinan KPK untuk memperhatikan dari sisi pendekatan kemanusiaan.
Agar Pak Lukas bisa mendapatkan pelayanan kesehatan yang terbaik.
Sebelumnya, Lukas Enembe telah ditetapkan KPK sebagai tersangka kasus dugaan korupsi terkait APBD di Papua.
Tim Liputan CNN Indonesia.